Tiga kecamatan di wilayah Kabupaten Brebes yang dilanda banjir berada di daerah aliran Sungai Pemali.
Tiga kecamatan ini masing-masing Jatibarang, Wanasari, dan Brebes.
Ada ribuan rumah di tiga kecamatan ini yang terendam banjir.
Air mulai masuk pada Senin pukul 6 berasal dari luapan sungai di daerah Desa Buaran dan Kedung Tukang Jatibarang.
Beberapa saat kemudian, dua titik tanggul di Desa Terlangu, Kecamatan Brebes tidak kuat membendung air sungai.
Tanggul ini jebol dan mengalirkan air ke arah timur mengenangi rumah warga.
Warga yang rumahnya terendam terpaksa menempati tanggul sebagai tempat pengungsian darurat.
Proses semuanya. Insya Allah dalam waktu dekat sudah mulai beredar.
Sana untuk membuka posko pengungsian? Kalau memungkinkan pasti nanti akan kita buka. Dapur umum? Ya, insya.
kesiapannya sudah oke semua
Kalau memang ini keadaan semakin buruk, mudah-mudahan tidak lah.
Semuanya udah oke semua, Pak.
Alat-alat? Kalau PMI sudah selalu siap standby selalu. Termasuk logistik makanan ya?
Badan Penanggulangan Bencana Daerah Kabupaten Brebes melaporkan.
Ketinggian air yang merendam ribuan rumah di tiga kecamatan tersebut mencapai 1 meter.
Selain itu, jalur transportasi Brebes Jatibarang juga terputus akibat banjir.
Polisi mengalihkan arus lalu lintas bagi kendaraan roda 2 dan mobil kecil yang akan menuju Jatibarang atau sebaliknya.
Akibat banjir ini, dua warga tewas.
Warga Tengki bernama Pendi tewas saat memperbaiki tanggul dan terperosok ke gorong-gorong.
Sementara di Jatibarang, petugas menemukan jenazah anak perempuan yang diperkirakan berumur 12 tahun.
Imam Suripto, Brebes.